Kampung Adat Cikondang merupakan salah satu tempat yang masih melestarikan bangunan dan kebudayaan Sunda masa lampau.
Di kampung ini yang masuk wilayah Pangalengan, terdapat rumah adat berusia lebih dari 300 tahun.
Produser lapangan CNN Indonesia, Laisa Nisa, mengajak Anda untuk menyusuri Kampung Adat Cikondang ini.
Terletak di Desa Lamajang, Kecamatan Pangalengan, Kabupaten Bandung.
Kampung Adat Cikondang diperkirakan sudah ada sejak awal abad ke-16.
Di tempat seluas 3 hektar ini, sisa-sisa peradaban suku Sunda di masa lampau masih bisa dijumpai.
Salah satunya adalah rumah adat yang telah berumur 360 tahun.
Rumah adat Cikondang memiliki dimensi panjang 12 meter, lebar 8 meter, dan tinggi 3,5 meter.
Bangunan ini merupakan rumah panggung yang terbuat dari bambu, memiliki atap dari ijuk dan menghadap ke posisi utara.
Rumah adat ini menjadi peninggalan satu-satunya.
Yang tersisa setelah terjadinya kebakaran besar.
rumah adat cikondang ini menjadi peninggalan satu satunya
Masa kolonial. Kalau dulu.

Jadi di Kampung Cikondang itu.

Rumah sekitar tahun 51, 54 hanya 40 rumah.
Dari tahun 42 kebakaran, habis semuanya.
Bangun lagi, 40 rumah udah jadi lagi.
Secara gotong royong.
Yang tidak kebakar yang satu.
Nah, kakek saya amanat kepada bapak.
Kalau istilah bahasa Sunda mah kalau panjang tidak boleh dipotong.
Kalau pondok pendek tidak boleh sambung.
Maknanya itu, maknanya isinya, bentuk, ukuran rumah adat ini tidak boleh dirubah.
Tapi direnovasi bisa lah.
Tidak hanya rumah adat yang terjadi.
Jaga keasliannya.
Kampung Adat Cikondang juga masih melestarikan ritual adat.
Salah satu ritual utama adalah ritual pergantian tahun.
Yang dilaksanakan setiap tanggal 15 Muharram.
Di rumah adat mah ya tiap Muharram.
Udah 360 tahun berdirinya ini rumah adat.
Nggak pernah berhenti.
Kalau dulu ya, kalau dulu ritual kalau bikin tumpeng tiga cukup.
Sampai 220 tumpeng habisnya.
Sampai ayam juga habisnya 100 ekor.
Karena kalau dulu hanya 40 rumah.
Kalau sekarang pan udah 340 suhunan.
Di dua RW ini.
Di kawasan Kampung Adat Cikondang juga terdapat hutan larangan.
Yang dianggap sebagai tempat keramat.
Hutan ini dulunya merupakan tempat menyembunyikan benda pusaka.
Dan tidak sembarangan orang.
Bisa memasuki hutan ini.
Namun sekarang, hutan larangan sudah bisa dimasuki pengunjung.
Asalkan mengikuti aturan yang sudah ditetapkan.
Ada beberapa aturan yang harus dipatuhi ketika ingin memasuki hutan larangan ini.
Salah satunya adalah harus membuka alas kaki.
Dan juga harus melangkahkan kaki kanan terlebih dahulu.
Ketika memasuki hutan larangan.
Kampung Adat Cikondang hanya bisa dikunjungi setiap hari Minggu.
Senin, Rabu, dan Kamis.
Kampung Adat Cikondang.
Telah menjadi cagar budaya dan dilindungi oleh pemerintah.
Laisa Nisa, Kabupaten Bandung.